Kericuhan terjadi saat jurusita Pengadilan Negeri Simalungun, Sumatera Utara.
Melakukan eksekusi terhadap sebuah rumah dan lahan.
Seluas 544 meter persegi di Nagori Pekanbaru.
Kecamatan Huta Bayu Raja, Kabupaten Simalungun, Selasa siang.
Keluarga pemilik rumah histeris ketika melihat petugas.
Berupaya membongkar bangunan rumah.
Bahkan keluarga Cornelia Sianturi sebagai pihak tergugat.
Melakukan perlawanan hingga keributan pun terjadi.
Dalam putusan pengadilan, penggugat Monang Simangunsong
Dinyatakan memenangkan perkara dan berhak atas tanah dan rumah.
Namun pihak tergugat justru mengaku tidak pernah melakukan jual beli.
Terhadap rumah maupun lahan yang disengketakan.
Makanya saya bilang sama jurusita kemarin datang ke sini.
Saya tidak pernah menjual tanah sama si Mang Ucok.
Ini tanah bapak saya.
Saya bilang waktu itu sama si jurusita itu, si Ringo-Ringo itu.
Ini tanah-tanah waringin.
Warisan dari orang tuaku.
Meski sempat terjadi penolakan, eksekusi tetap dilakukan.
Sementara pihak tergugat berencana akan melakukan gugatan balik.
Dalam waktu dekat.
Azhar Effendi Manurung, Simalungun, Sumatera Utara.